Ya insya Allah saya terus doa kok. Iya, saya doa kok. Aduh.
Rasanya udah gak sabar lagi nih.
Astagfirullahaladzim, Umi, taruhan itu judi. Siapa yang bilang bukan, Rum?
Obat herbal tentang kesuburan.
Kalau dalam 2-3 bulan ini si Rodia kagak bunting.
Berarti si Nelan itu harus minggat dari kampung nih.
Nah, kalau dia sudah minggat.
Gua yang gantiin jadi distributor di sini.
Kan Abah udah menghubungi distributornya.
Masya Allah, Abah.
Umi, itu namanya syirik.
Abah sama Umi seneng ya?
Di atas penderitaan orang lain.
Cing Nelan kan ke sini mau cari nafkah.
Lu jangan salahnya Abah dong.
Kenapa dia mau juga ikut taruhan begini?
Lagian si Sulam sama si Rodia kan udah sama-sama tua.
Sama-sama sudah lanjut usia.
Kagak mungkin punya anak lagi dah.
Kalau misalnya beneran gimana?
Abah nih mau iris kuping dah.
Ya Allah, Abah, Abah tuh nekat banget sih.
Abah nanti mau jadi haji yang kupingnya satu.
Eh, lu tuh kenapa nyalahin Abah terus sih?
Bikin bete orang tua aja lo.
Bah, Rum bukannya nyumpahin Abah. Ya ampun, Bah, Rum, ya Rum nggak nyumpahin.
Abah, tapi maksud.
Rum itu.
Orang yang berani taruhan.
Berarti orang itu harus berani juga terima resikonya.
Makanya doain dong biar Abah menang.
Ya, tapi kan Bah, Mi.
Rum gak mau berdoa soal urusan seperti itu.
Mau pakai atau nggak pakai uang.
Judi itu haram, Bah.
Rum takut banget kalau Abah kalah.
Rum gak usah khawatir.
100% si Nelan tuh bakalan angkat kaki dari kampung ini.
Biar dikasih obat apa juga.
Tetap aja mandul.
Abah tuh gak boleh kayak gitu, gak baik.
Abah itu namanya udah ngedahuluin takdir Allah.
Abang gak boleh takabur gitu ah.
Ingat ya, Bah, Mi.
Apa sih yang mustahil bagi Allah?
Kalau Allah sudah berkehendak.
Itu pasti akan terjadi.
Udah deh, Rum.
Ini kan cuma persoalan Rodiah yang mandul.
Jadi jangan terlalu jauh ke hal yang lain.
Tapi kalau Allah itu udah bilang.
Kalau Mpok Rodia itu hamil, pasti akan hamil, Bah.
Abah nanti akan jadi haji yang kupingnya cuma satu.
Dan Abah juga.
Satu-satunya haji.
Dua kali yang punya kuping satu di RT ini.
Ah, kebangetan lo.
Masa dibilang kuping haji satu?
Lu bukan gue doain sukses.
Malah jatuhin Abah.
Udah diam lu. Gak usah mentar lu.
Cepet tuh tanyain gih.
Tanyain kapan kita bisa ketemu si Ro.
Aduh, emak udah gak sabar nih.
Mpok kan di dalam.
Kapan ya ayah sama keluarga bisa jengukin mpok?
Belum ada izin dari dokter untuk menjenguk Bu Rodia.
Karena masih dalam taraf pemeriksaan.
Emang mau diperiksa apa lagi sih, Sus?
Iya deh, suster.
Udah aja deh, yang penting kan udah diperiksa.
Terus kan udah ketahuan positif.
Maaf Bu, Pak, tapi ini memang prosedurnya.
Untuk lebih jelasnya,
Bapak bisa menunggu 1 atau 2 jam lagi.

Nggak bisa lebih cepat lagi dari itu.
Kami usahakan ya, Bu.
Jadi lebih baik Ibu menunggu dulu.
Tapi keputusannya nggak berubah kan?

Iya, saya

Tadi kan dokter bilang kata bini saya hamil.
Tahu-tahu sekarang bilangnya gagah hamil.
Itu yang saya takutin.
Nggak seperti itu dong, Pak.
Bu Rodiah kan memang sedang hamil.
Jadi hasil pemeriksaannya memang sedang hamil.
Kecuali kalau keguguran.
Suster jangan ngomong kayak begitu.
Suster, saya baru aja seneng nih denger bini saya hamil.
Tau-tau suster ngomong kayak begitu.
Bikin kecil hati saya.
Karena itu Bapak berdoa saja.
Semoga semuanya baik-baik saja ya, Pak.
Ya insya Allah, Sus.
Saya terus doa kok.
Rasanya udah gak sabar lagi nih.
Pengen ketemu si.
Ira.
Sabar.
Mak.
aduh ini kayaknya deket deket
Kenapa semuanya pada nangis?
Kenapa sih?
Emangnya dokter bilang Roh ini sakit parah ya?
Lu kagak sakit parah.
Roh nggak ngerti.
Iya, lu kagak parah.
Kalau Roh nggak sakit, kenapa Roh ada di sini?
Emangnya Roh tadi di rumah pingsan ya?

Emang ledeng, ntar perut lu buncit.
Dokter tadi bilang ke gue.
Gue bakal jadi abah.
Bener itu. Mpok hamil.
Bentar lagi Robi dipanggil.
Iya, Nyak. Bentar lagi.
Joni juga bakalan dapet adek darinya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bantuin mah nggak sendiri, bertiga jadinya.
Iya, Ncing. Kasian banget kalau Ncing kerjanya itu sendiri.
Kan bisa nunggu Lela sama Mang Ojo yang bantuinnya.
Udah gak apa-apa sekali-sekali.
Itu teh tanapi.
Ieu teh sepi pisan.
Ke rumah sakit, Mang Ojo.
Bu Haja Rodia.
Bu Rodia teh sakit apa?
Sakit tipes katanya, cuy.
Masya Allah, Bu Haji Rodia, kasihan banget.
Kalau Bu Haji Rodia sakit, ini rumah bakal sepi lagi.
Yaudah bantuin, katanya mau bantuin jadi ngeliatin orang nangis.
Kamu lagi di mana?
Aku lagi di rumah sakit. Kenapa, Rek?
Mpok Rodia, tapi keadaannya baik-baik aja kok.
Syukurlah kalau gitu.
Maaf ganggu ya Rob, tapi ini kita ada gangguan teknis di Subang.
Oh gitu. Terus gimana kondisinya?
Ya, ini yang mau aku bicarain sama kamu. Kita ketemuan di kantor aja ya.
Oke. Gue segera ke sana ya.
Kak Tika, ada apa? La.
Ngapain emangnya, Kak? Biasa.
Belanja, cuman kali.
Lu tahu sendiri kalau gue.